Wedding organizer Aisyah Wedding mendapat sorotan setelah menganjurkan perempuan untuk menikah mulai usia 12 tahun.
Wedding organizer tersebut juga menawarkan jasa pernikahan siri dan poligami.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional BKKBN menilai promosi pernikahan dini atau pernikahan anak yang dilakukan Aisyah Wedding tersebut menyesatkan.
Kepala BKKBN Hasto Wardoyo menjelaskan, pernikahan dan kehamilan dini sebelum menginjak usia matang 20 tahun akan menyebabkan kerugian baik secara biologis maupun psikologis anak. Jadi saya memang cukup.
Prihatin ya, menyayangkan bahwa statement yang dibuat kemudian memprovokasi untuk pernikahan pada usia yang masih anak ini kan di samping memang nyata-nyata melanggar undang-undang, bertentangan dengan undang-undang, yang lebih memprihatinkan ketika bertentangan dengan alam.
Dalam arti secara biologis kan memang anak itu sangat belum siap untuk hamil, melahirkan, dan bahkan untuk hubungan seks pun sebetulnya belum siap.
Sekretaris Pengurus Pusat Lembaga Kemaslahatan Keluarga Nahdlatul Ulama Alissa Wahid menegaskan.
pernikahan anak di bawah usia dua puluh tahun akan menyebabkan kematian
Umur yang dipromosikan Aisyah Wedding justru mengingkari tujuan hukum Islam itu sendiri.
Alisa juga menilai alasan untuk menghindari zina sebelum usia matang tidak dibenarkan.
Sebab manusia diciptakan dengan akal budi untuk mengelola dorongan seksualnya.
Perkawinan anak sendiri menyalahi itu gitu.
Tujuan hukum Islam itu adalah perlindungan.
Perlindungan terhadap hak beragama.
Terhadap hak.
Berpikir atau berakal.
Atau mengoptimalkan potensi diri.
Hak untuk bereproduksi, memiliki keturunan.
Hak atas martabat kemanusiaan.
Itu semua adalah bagian dari hak-hak dasar bagi seorang muslim.
Hukum Islam itu diatur ke arah sana untuk mewujudkan itu.
Nah, sekarang kita lihat perkawinan anak ya.
Perkawinan anak itu ketika anak belum pada usia yang cukup matang.
Dia kemudian dinikahkan.
Apa sudah pasti.
Hak terhadap pikirannya dan potensi dirinya itu terenggut.
Di sisi lain, pakar psikologi forensik Reza Indragiri.
Melihat adanya anomali dari sisi hukum yang perlu dibenahi.
Terkait penanganan kasus Aisyah Wedding.
Batas usia dewasa dalam Undang-Undang Perlindungan Anak adalah 18 tahun.
Sedangkan dalam Undang-Undang Perkawinan diatur batas usia minimal menikah
Terdapat pasal dalam Undang-Undang Perkawinan yang mengatur tentang
Pengecualian pernikahan di bawah usia 19 tahun.
Bila memenuhi sejumlah syarat.
Hal itu membuka peluang Aisyah Wedding tak dapat dikenakan sanksi secara hukum.
Saya bisa memahami kegelisahan masyarakat.
Tidak mendukung adanya pernikahan usia anak-anak.
Tetapi pada saat yang sama,
Saya mengajak kita semua untuk melek tentang kompleksitas hukum.
Baik di dalam undang-undang yang bersangkutan.
Maupun kompleksitas hukum yang ada antar peraturan perundang-undangan.
Wedding organizer Aisyah Wedding telah dilaporkan KPAI ke kepolisian.
Atas dugaan mempromosikan perkawinan anak.
Aisyah Wedding dinilai melanggar undang-undang perkawinan.
Serta Undang-Undang Perlindungan Anak.
Tika Beremau,